Komisi Pemberantasan Korupsi menetapkan Gubernur Papua Lukas Enembe sebagai tersangka tindak pidana korupsi.
Lukas Enembe diduga menerima pemberian hadiah dari proyek pembangunan infrastruktur di Provinsi Papua sebesar 1 miliar rupiah.
Selain Lukas Enembe, KPK juga menetapkan status tersangka kepada Direktur PT Tabi Bangun Papua, Rijatno Laka, sebagai pihak pemberi suap kepada Lukas Enembe.
Rijatono Lakka ditahan selama 20 hari mulai 5 sampai 24 Januari 2023 di Rutan KPK Gedung Merah Putih.
Wakil Ketua KPK Alexander Marwata menuturkan pada 2016 tersangka Rijatono Lakka mendirikan PT Tabi Bangun Papua.
Antara 2019 sampai 2021, meski tidak memiliki pengalaman dalam bidang konstruksi, PT TBP mengikuti berbagai proyek pengadaan infrastruktur di Papua.
Alexander Marwata mengatakan
Setelah terpilih sebagai pemenang proyek, tersangka Rijatono Lakka kemudian menyerahkan uang kepada tersangka Lukas Enembe. Kesepakatan yang disanggupi tersangka RL untuk diberikan yang kemudian diterima tersangka LE dan beberapa pejabat di Pemprov Papua di antaranya yaitu adanya pembagian.
Paket proyek yang didapatkan tersangka RL antara lain sebagai berikut, di antaranya sebagai berikut.
Proyek multi years peningkatan jalan Entrop Hamadi dengan nilai proyek 14,8 miliar.
Kemudian proyek multi years rehab sarana dan prasarana penunjang PAUD.
D. Integrasi dengan nilai proyek 13,3 miliar.
Dan proyek multi-years penataan lingkungan venue menembak outdoor Auri dengan nilai proyek 12,9 miliar.
Setelah terpilih untuk mengerjakan proyek-proyek tersebut.
Tersangka RL diduga menyerahkan uang pada tersangka LE dengan jumlah sekitar 1 miliar rupiah.